Nggak usah pakai sandiwara kamu.
Ibu udah tahu ini semua akal-akalan kamu kan?
Ibu udah bilang kan kamu pergi.
Pergi sana yang jauh.
Lia kangen sama ibu.
Lia pengen banget ketemu sama
Ibu. Eh, kamu lihat apa yang
Kamu harus tanggung jawab sama apa yang udah kamu perbuat, tahu?
Ibu tuh kecewa sama kamu, tahu nggak?
Lia nggak ngerti deh, Pa.
Kok ibu bisa gitu ya sama Lia?
Apa ibu tuh udah gak sayang lagi sama Lia?
Gak mungkin, Lia.
Ranti gak mungkin benci sama kamu.
Kamu itu hartanya yang paling berharga.
Kamu harus sabar, Lia.
Ini semua pasti ada sebab.
Nya.
kamu harus sabar liat
Gak ya bisa kayak dulu?
Kamu harus tabah.
Semuanya pasti terungkap.
Semuanya pasti baik lagi.
Kamu harus terus berdoa, Lia.
Sekarang semuanya sudah beres.
Apa yang beres?
Ranti sudah mengusir Lia.
jadi sekarang kamu bisa berusaha
Hidup dengan tenang.
Berarti sekarang Nyi udah nggak perlu lagi jadi Lia kan?
Karena semua udah beres nih.
Tapi aku masih bisa tinggal di rumah kamu, kan?
Karena kamu masih banyak butuh pertolonganku.
Tapi dengan satu syarat.
Kita harus sama-sama jaga Ranti, Nyi.
kamu adalah bosnya
Ya udah, kamu urus aja semua.
Kok dia di situ ngapain?
Dia belum menyerah juga.
Sekarang dia lagi menuju rumah.
Saja, Fauzan.
Biar aku yang akan mengatasi semua ini.
Harus ketemu sama ibu.
Aku harus cari tahu kenapa sikap ibu kayak gitu.
Semua ini pasti ada penjelasannya.
Ibu, Lia baru mau nyamperin Ibu.
Ibu ngapain di sini?
Ibu udah jahatin kamu selama ini.
Ibu nyesel banget.
Itu semua gara-gara Fauzan.
Ibu nggak mau lagi ngulangin kesalahan itu.
Ibu kangen banget sama kamu.
Ibu juga kangen banget sama ibu.
Ibu kok wangi melati, Bu?
Mungkin cuma sabun mandi ibu aja.
Ya udah kalau gitu Ibu pulang ya.
sampai jumpa lia ya
Seneng banget, Bu.
Ibu udah gak mau lagi pulang ke rumah itu, Lia.
Lia punya kejutan loh buat Papa.
Tebak, Lia pulang ke sini sama siapa, Pak?
Masa aku harus tinggal di tempat butut kayak gini lagi?
Mau tahu nggak?
Satu, dua, tiga.
Ibu nggak kangen sama Papa?
Iya, ibu kangen sama papa.
Aku kangen banget, Mas.
Mulai hari ini kita tinggal sama-sama lagi ya.
Ranti, akhirnya kamu kembali.
Ini hari yang paling bahagia dalam hidupku.
Aku kangen sekali sama kamu, Rang.
Loh, kok banyak banget makanannya?
Ya, ini cuma makanan kecil aja, Li.
Di mana kamu, Tante Ranti sama Om Yos itu.
Ya, bareng-bareng lagi.
Udah deh, kita langsung makan aja.
Lapar nih ya.
Sekarang pasti Omesh lagi bahagia banget ya?
Pasti Tante Ranti kan yang mau nyuapin Om Yos?
Wah, bener tuh.
Tante Ranti, suapin Papa Yos dong.
Aku malah harus ngurusin laki-laki sakit ini.
Iya, sebagai istri yang baik kan memang harus suapin suaminya.
Makanannya nggak enak ya?
Gue cuma keingetan mama aja.
Kira-kira sekarang mama apa kabar ya?
Ya, walaupun mama jahat.
Tapi kan dia yang ngelahirin gue, yuk.
Gue jadi kangen sama dia.
Iya, kita kan sama, Mer.
Aku juga kangen banget sama ibu.
Mendingan sekarang kita doain aja ya buat mereka.

Gue tahu gue gak mungkin.
Aku cuma bisa lihat mama dari jauh aja.
Belanjaannya bawa semua ya, Juan.
Aku kangen sama kalian.
Juan, kamu ngapain sih bengong?
Enggak kok, enggak apa-apa.
Gara-gara aku harus menyamar jadi Ranti.
aku harus mencari
Harus tinggal di rumah yang busuk.
Semoga penyamaran ini cepat selesai. Aku ingin cepat-cepat pindah ke
Fauzan lagi.
Ini
Masa sih jam segini ibu belum bangun?
Tumben banget.
ibu ngapain sih
Ibu ngapain sih?